Masih terkait angka kemiskinan, Badan Pusat Statistik merilis indeks persentase penduduk berdasarkan pengeluaran per kapita.
Di bawah garis kemiskinan dan dilansir dari situs resmi BPS, tingkat kemiskinan penduduk Indonesia per Maret 2018.
Angka ini turun 633,2 ribu penduduk miskin bila dibanding dengan September 2016.
Dan kini kita lihat bersama seperti apa jumlah penduduk miskin di Indonesia.
Dengan total populasi kita sekitar 260 juta jiwa.
Indonesia tampaknya masih memiliki pekerjaan rumah mengenai jumlah penduduk miskin.
Namun kita lihat angkanya pada 2018, survei terakhir pada Maret 2018 yang dirilis BPS.
Menunjukkan kita masih di 25,95 juta orang penduduk Indonesia masih tergolong miskin.
Dan meskipun ini angkanya trennya juga terus mengalami penurunan dan relatif signifikan.
Dibandingkan dengan periode yang sama pada tahun 2017.
Dan kita lihat bagaimana jumlah penduduk miskin menurut pulau, dan ini tampaknya pemerataan ekonomi.
Menjadi salah satu kunci untuk agar kemiskinan tidak lagi tersegmented dengan pulau-pulau tertentu.
Kita lihat yang paling miskin ataupun juga sebarannya tingkat kemiskinan di Indonesia.
Pulau Jawa yang notabene merupakan kontributor utama untuk pertumbuhan ekonomi.
Kita lihat selanjutnya untuk Sumatera itu berada di 5,9, maksud saya 5,98 juta jiwa.
Tadi Pulau Jawa saya revisi menjadi 13,94 juta jiwa ya.
Dan kemudian untuk diikuti dengan Bali dan Nusa Tenggara, ini juga berkontribusi untuk tingkat kemiskinan yang tinggi.
Juta penduduk miskin berada di sini.
Kemudian Maluku dan Papua, Timur Indonesia, ada tercatat 1,53 juta jiwa yang masih tergolong miskin.
Sebanyak 980 ribu penduduk di Kalimantan tercatat sebagai penduduk miskin.
Dan tampaknya Pulau Jawa dan Sumatera diikuti dengan Bali dan Nusa Tenggara ini juga masih tampaknya masih menyumbang sangat besar.
Bagi tingkat kemiskinan di Indonesia.
Padahal merupakan salah satu pulau ataupun beberapa pulau yang sangat besar sekali berkontribusi bagi pertumbuhan ekonomi nasional.